Saat rekonstruksi rumah pribadi Ferdy Sambo pagi tadi, pengacara Brigadir Yosua Kamarudin Simanjuntak dan Johnson Panjaitan mengungkapkan kekecewaannya karena tidak dapat memasuki lokasi rekonstruksi.
Padahal ia mengatakan pengacara Baradae diperbolehkan untuk terlibat langsung pada agenda hari ini.
Terkait kekecewaan yang diungkapkan oleh pengacara Brigadir J, Kadiv Humas Polri mengatakan bahwa kuasa hukum Brigadir J memang tidak diundang dalam rekonstruksi perkara.
Pihaknya mengungkapkan yang terlibat dalam rekonstruksi hanya penyidik tim Sus Polri, kelima tersangka, Komnas HAM, Kompolnas, dan pengacara dari kelima tersangka.
Aturan ini pun telah dijelaskan oleh Dirtipidum Brigjen Polisi Andi Rian kepada kuasa hukum Brigadir J.
Namun Kamarudin Simanjuntak mengungkapkan bahwa pihaknya berencana akan melaporkan hal ini kepada Komisi 3 DPR RI dan Presiden.
Tidak diundang. Jadi yang sudah disampaikan oleh Pak Dirpidum sudah sangat jelas.
Ya, rekonstruksi ini untuk membuat terang benderang suatu peristiwa pidana.
Oleh karena yang diundang, yang dihadirkan siapa?
Adalah 5 tersangka dan para saksi yang terlibat langsung dalam suatu peristiwa.
Kemudian ada pengacaranya, kemudian ada dari jaksa penuntut umum, pengawas eksternal, semuanya lengkap hadir.
Dari Komnas HAM hadir, dari Kompolnas hadir, dan dari SPSK mendampingi langsung untuk seluruh rangkaian.
Adegan yang diperagakan di dua TKP.
TKP Magelang ada 16 adegan, kemudian TKP di Saguling.